Pemprov Jawa Timur mengirimkan bantuan logistik menggunakan kapal negara KN SAR Permadi milik Basarnas ke Pulau Bawean.
Dan Pemprov Jawa Timur memastikan bantuan bagi warga terdampak gempa terpenuhi.
Bantuan di antaranya makanan, tenda, selimut, dan peralatan dapur umum.
Tidak hanya membawa logistik, KN SAR Permadi juga membawa para sukarelawan dan tenaga medik.
Pemprov Jawa Timur juga telah memberangkatkan bantuan material untuk memperbaiki rumah warga yang diberangkatkan melalui Pelabuhan Paciran, Lamongan.
Ketika tanggap darurat, maka yang dibutuhkan adalah memastikan logistik kebutuhan dari penyintas yang mengungsi itu terpenuhi.
Nah, kebutuhannya di samping logistik kebutuhan dasar.
Permakanan ya, kita di sini permakanan bukan hanya naturanya, tetapi juga kita membawa peralatan dapur umum dan masak nanti.
Tagana masak supaya menjamin mereka bisa sahur, bisa buka dengan ya mudah gitu kan.
Kemudian kebutuhan pakaian, kemudian alas tidur ya, karena mereka masih mengungsi.
Nah, ini sebanyak-banyaknya. Ini adalah terkumpul dari para OPD dan beberapa dari simpatisan dari donatur ya.
Logistik bantuan bagi korban gempa terus tiba di gedung posko utama di kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah Gresik, Jawa Timur.
Bantuan berupa peralatan sanitasi yang diperuntukkan bagi bayi, anak-anak, dan juga orang dewasa.
Kepala BPBD Gresik menyatakan bantuan bagi warga Bawean yang terdampak gempa akan langsung didistribusikan secara berkala dan bertahap.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Dedi Herianto saat ini bersiap dengan laporan terbaru.
Dari Gresik, Jawa Timur. Dedi, hingga saat ini bagaimana penanganan terhadap para korban gempa di sana?
Saudara, hingga hari ini Selasa 26 Maret 2024, penanganan korban bencana gempa di Pulau Bawean Itu yang bisa saya sampaikan. Dari kita silakan. sudah sesuai dengan prosedur dan berjalan dengan baik.
Hal ini dilihat dengan pengungsi sebagian meskipun tidak.
Seluruhnya sudah mulai berangsur kembali ke rumah mereka masing-masing.
Pengungsi yang kembali ke rumah masing-masing ini mayoritas atau kebanyakan adalah kembali ke rumah mereka yang mengalami kerusakan-kerusakan ringan.
Namun yang mengalami kerusakan sedang hingga berat masih tetap bertahan di pengungsian-pengungsian yang disiapkan oleh pemerintah Kabupaten Gresik dan juga pemerintah provinsi.
Yang disiapkan oleh BNPB dan juga pengungsian-pengungsian mandiri yang mereka dirikan di sekitar rumah mereka masing-masing, Juno.
Ya, Dedi, untuk saat ini bagaimana dengan distribusi bantuan bagi warga di masing-masing lokasi? Apakah ada kendala?
Ya, Juno dan juga saudara, kendala terkait pendistribusian sebenarnya tidak terlalu signifikan.
Namun memang harus tantangan tersendiri bagi.
Namun terkait distribusi logistik sendiri tadi Kepala BPBD.
Kabupaten Gresik menyatakan bahwa sudah.
Kemudian nanti dikirimkan ke tenda lapangan yang ada di Kecamatan Sangkapura di Pulau Bawean.
Baru nanti akan didistribusikan ke tenda-tenda pengungsi dan juga warga yang terdampak gempa di Pulau Bawean.
Ya, hingga saat ini masa tanggap darurat akan diberlakukan sampai kapan dan juga bagaimana terkait dengan bantuan bila ada rumah warga yang rusak, apakah akan diperbaiki atau bahkan direlokasi?
Nanti pemberian atau penyaluran logistik itu sendiri.
Nah, pendistribusian logistik itu hingga saat ini juga berbarengan.
Dengan pendistribusian bahan bahan bangunan seperti semen nantinya yang akan digunakan sebagai bahan untuk membangun ulang rumah-rumah warga yang terdampak gempa.
Anda jurnalis Kompas TV Dedi Haryanto dari Gresik, Jawa Timur.